Menjelang pemilihan presiden, Partai Gerindra sibuk mengumpulkan kekuatan relawan.
Tidak hanya Gerindra, Partai Demokrat yang belakangan memilih berseberangan dengan pemerintah.
Juga turut mengumpulkan simpul relawan.
Dengan tagar 2019 ganti presiden, mereka optimistis mampu menggeser penguasa saat ini.
Saya harus juga mengingatkan bahwa negara kita dalam keadaan yang tidak sehat.
Ya, kekayaan kita nggak ada di Indonesia.
Keadaan kita lari ke luar negeri, mengalir terus ke luar negeri.
Karena itu saudara-saudara, kita berjuang di bidang politik untuk mengembalikan kekayaan negara.
Kekayaan rakyat kembali ke rakyat Indonesia.
Tujuan kita, tujuan saya, tujuan kita semua, tujuan Gerindra.
Hanya satu, menyelamatkan masa depan rakyat Indonesia.
Dorongan kita hanya untuk menyelamatkan masa depan anak-anak dan cucu-cucu kita.
Tidak ada yang lain.
Ketua Umum Partai Gerindra, Prabowo Subianto digadang-gadang relawan oposisi sebagai calon presiden.
Menggantikan Presiden Joko Widodo yang maju kembali pada pemilihan presiden.
2019. Untuk mewujudkan
Kemenangan tersebut, sejumlah tokoh politik, aktivis, bahkan masyarakat biasa.
Yang mempunyai visi yang sama membentuk posko relawan dari berbagai macam kalangan.
Salah satunya ialah Rumah Juang di kawasan Kebayoran, Jakarta Selatan.
Rumah Juang ini dulunya merupakan salah satu posko kemenangan Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Pada putaran Pilkada DKI Jakarta lalu, memasuki masa pemilihan presiden 2019.
Rumah Juang diubah menjadi rumah kemenangan.
Calon presiden sekaligus wakil presiden yang diusung oleh Partai Gerindra.
Mengusung Pak Prabowo dan siapa pun yang nanti diputuskan oleh Gerindra untuk diusung.
Ya, nanti kita lihat keputusan partai.
Nah, kalau kemarin kan Rumah Juang Anies Sandi.
Nah, kalau sekarang kita masih tunggu keputusan partai.
Karena hidup itu adalah perjuangan.
Dan.
Rumah Juang akan menghadirkan begitu banyak perjuangan menuju kemenangan-kemenangan.
Bukan hanya di wilayah Jakarta tapi di seluruh Indonesia.
Kemenangan yang kita perjuangkan untuk menciptakan lapangan kerja.
Pembentukan relawan tersebut diharapkan dapat mendongkrak suara dari pasangan calon presiden.
Dan wakil presiden yang mereka usung baik secara bertemu langsung ataupun melalui sosial media.
Menurut Direktur Pencapresan PKS,
Para relawan akan membuat kampanye sukses.
Ya, saya kira relawan di dalam kontestasi politik.
Di dalam mencapai kesuksesan kampanye itu sangat diperlukan.
Ya, memang ada relawan yang memang dibentuk oleh partai.
Artinya kita mewadahi melalui underbow partai.
Kemudian masuk relawan-relawan.
Tetapi juga ada inisiatif dari masyarakat.
Karena kecintaan kepada figur, kemudian dia membentuk.
Nah, ini biasanya.
Mekanisme pengaturannya ada bagian-bagiannya.
Jadi ada memang divisi atau seksi atau bidang.
Yang mengurusi masalah sayap ya, sayap.
Saya pemenangan yang bernama relawan itu.
Jadi ini penting. Ya.
Penting bagi kesuksesan calon gitu.
Para relawan oposisi ini bergerilya dari semua lini.
Khususnya menyebarkan tagar andalan mereka 2019 ganti presiden.
Tak hanya Gerindra dan PKS.
Mantan Presiden Republik Indonesia.
Susilo Bambang Yudhoyono dan Partai Demokrat.
Juga mengumpulkan sejumlah relawan dalam Relawan Cakra AHY.
Ada dan muncul gerakan-gerakan relawan Cakra AHY ini.
Berbagai provinsi di tanah air.
Pertama kali saya datang di Kalimantan Timur.
Lalu kemudian saya mendengar juga ada deklarasi serupa.
Di berbagai kota dan provinsi lainnya di Indonesia.
Dan hari ini.
Saya dan istri Anissa hadir dengan rasa bangga.
Di Gedung Juang ini, gedung yang penuh dengan sejarah.
Dalam rangka deklarasi relawan Cakra AHY tingkat nasional.
Tepuk tangan sekali lagi untuk kita.
Keberadaan relawan di bawah Demokrat ini juga dianggap sebagai
Salah satu mesin kampanye yang efektif.
Kalau relawan-relawan itu sesuai dengan.
Dan memang mendukung keberadaan calon-calon yang ada.
Tentu bagus-bagus saja, nggak ada masalah.
Relawan itu biasa unsur di luar partai yang biasanya akan memperkuat.
Keberadaan eksistensi maupun kekuatan calon yang ada, saya kira.
Tinggal partai harus mengatur yang baik.
Sejumlah partai politik telah menetapkan pilihan politik.
Sejumlah relawan, khususnya relawan yang telah memenangkan.
Sejumlah pasangan calon dari partai mereka.
Semasa Pilkada DKI Jakarta dan Pilkada serentak.
Kekuatan digalang tak hanya melalui mulut ke mulut.
Namun juga melalui sosial media dengan satu harapan.
Jagoan mereka bisa memenangkan pemilihan presiden 2019 mendatang.